Dan saya mantan suaminya.
Setelah sekian lama kamu nggak ke sini.
Sekarang kamu berani-berani menginjakkan kaki di rumah saya.
Kita jangan sampai berurusan dengan orang ini.
Kamu harus jelaskan sama saya.
Sini, sini kamu, sini.
Saya sudah mengurusnya, Pak.
Agar sidang dapat dilaksanakan secepatnya.
Kedua orang yang telah mencelakakan Pak Prabu itu.
Segera mendapatkan hukuman.
Dan Pak Prabu mengatakan dia tidak ada di lokasi pada saat itu.
Saya tetap memproses surat penahanannya.
Jangan laporin ibu saya ke polisi.
Saya bersedia ngelakuin apa pun buat Bapak.
Tapi tolong jangan laporin ibu saya ke kantor polisi.
Bayangan Amira kenapa muncul terus di pikiran saya?
Kalau bukan karena sumbangan darah dari Amira.
Mungkin saat ini kita masih.
Kebingungan mencari darah untuk Mas.
Karena Mas saat itu udah kritis.
Apa kita teruskan masalah ini?
Terus bagaimana, Pak?
Tidak perlu lagi.
Bebaskan mereka semua.
Saya cabut tuntutan saya.

Saya bilang bebaskan mereka semua.
Mereka tidak perlu tahu kalau saya membebaskan mereka.
Saya pergi dulu.
Jadi kami bebas, Pak.
Bukannya kami tadi diancam untuk segera diadili?
Saya tidak tahu apa-apa, Pak.
Saya hanya ditugaskan untuk mengeluarkan bapak dan ibu dari sel.
Tapi biasanya tersangka bisa keluar kurang dari 24 jam.
Karena tidak cukup bukti, Pak.
Saya bersedia ngelakuin apa pun buat Bapak.
Tapi tolong jangan laporin ibu saya ke kantor polisi.
Apa Pak Prabu yang udah bebasin ibu dan Om Wisnu?
Tapi ya udahlah, Nak.
Yang penting kan ibu udah bebas ya.
Kalau gitu saya antar pulang ya, Bu.
Tari, Mas Wisnu.
Kalian udah bebas?
Saya masuk penjara terus-terusan.
Gara suami kamu.
Utari, bukan begitu maksudku.
Bu, kita pulang aja yuk.
Kok mereka bisa bebas sih?
Gak mungkin dong Papa yang membebaskan mereka.
Ayo, kita ke dalam.
Apa, Cakra?
Jadi suami saya sendiri yang membebaskan mereka.
Papa itu gimana sih, Ma?
Punya papa tapi tidak seperti papa.
Bingung deh, Mesya.
Mas, tolong Mas, bebaskan mereka.
Mas mau kan?
Kasian Amira, Pa.
Pasti karena bujukan Aini.
Apa yang dilakukan sama anak perempuan itu di sana?
Aku memang belum bisa ingat semuanya.
Tapi aku tahu tempat itu adalah tempat aku kecelakaan.
Tempat mobil itu meledak.
Atau anak perempuan itu hanya kebetulan saja di tempat itu.
Bapak pasti tahu sesuatu kan, Pak, dengan tempat ini?
Tapi dia sepertinya mau ngomong sesuatu sama aku.
Bapak pasti tahu tempat ini, Pak.
Karena Bapak adalah
sesuatu yang sangat penting
Sesuatu yang sangat penting.
Apa sebenarnya aku?
Apa sebenarnya aku ada hubungannya sama
Perempuan itu.
Aku.
Aku harus bertemu dengan Rizky.
Sudah sekian lama aku meninggalkan dia.
Aku harus bertemu dengan Rizky. Bapak siapa? Saya.
Saya Rusli.
Nama Bapak Rusli.
Saya mantan suaminya Leni.
Bapak suami kedua Leni.
Saya mengalami kecelakaan.
Saya mantan suaminya.
Setelah sekian lama kamu nggak ke sini.
Sekarang kamu berani-berani menginjakkan kaki di rumah saya.
Kita jangan sampai berurusan dengan orang ini.
Kamu harus jelaskan sama saya.